Ya, saat ini kita menghitung waktu jelang keputusan apakah PPKM level 4 di berbagai kota besar Indonesia ini akan diperpanjang atau tidak.
Penjatuhan keputusan ada di tanggal 2 Agustus 2021 alias besok.
Namun melihat situasi dan juga kondisi pandemi COVID-19 dari angka kasus positif, jumlah kematian, dan juga penanganan secara keseluruhan.
Keputusan seperti apa yang seharusnya bisa menjadi win-win solution?
Kita bahas dari kacamata media bersama dua narasumber yang hadir malam hari ini.
Ada Dewi Savitri, Standard and Practices CNN Indonesia TV. Selamat malam, Mbak Desaf.
Selamat malam Fani, apa kabar? Sehat-sehat ya?
Baik, Mbak Desaf sendiri gimana?
Alhamdulillah, senang sekali mendengarnya.
Kemudian juga ada Elvan Dhani Sutrisno, wapemred detik.com. Selamat malam Mas Elvan.
Selamat malam, Fani.
Alhamdulillah, senang sekali juga mendengarnya.
Oke, kita langsung bahas ya mengenai evaluasi PPKM dengan tingkatan dari kacamata Mbak Desaf dan juga Mas Elvan.
Saya ke Mbak Desaf dulu deh.
Aturan bernama PPKM dengan berbagai tingkatan ini kan juga tidak hanya aturannya saja ya, tapi juga namanya berubah-ubah.
Menurut Mbak Desaf, presiden seperti apa yang ditujukan oleh pemerintah saat ini?
Yang sudah berlangsung selama beberapa pekan terakhir ini menunjukkan beberapa hasil ya yang kita.
Sebagian masih kurang baik.
Sebagian justru makin buruk.
Jadi apakah namanya PPKM dengan level
Apakah namanya PPKM darurat.
Apakah namanya PSBB.
Atau apa pun itu bentuknya.
Yang paling penting adalah pesan yang mestinya sampai adalah bahwa ini persoalan keselamatan manusia, keselamatan warga negara.
Karena dalam situasi pandemi, tugas negara yang paling penting adalah.
Melanjutkan amanat konstitusi, yaitu melindungi seluruh tumpah darah Indonesia dan segenap bangsa Indonesia.
Jadi apakah ukurannya yang paling penting saat ini, apakah itu berhasil atau tidak adalah.
Apakah upaya untuk menyelamatkan bangsa dan seluruh tumpah darah Indonesia ini berhasil atau tidak.
Saya kira itu.
Oke, tapi singkat saja Mbak Desaf, dari 10 hari pelaksanaan PPKM lanjutan ini apakah berhasil atau tidak?
Kalau kita lihat berbagai kriteria.
Yang sudah ditetapkan sebelumnya ya, pertambahan kasus di bawah 10.000 kasus.
Kecepatan dan keluasan tracing test itu 300, 400, bahkan 500 ribu.
Kemudian angka kematian turun, bor di bawah 65%.
Dan berbagai kriteria lain, itu sangat sedikit daerah di Indonesia yang sudah berhasil.
Memenuhi kriteria kriteria itu.
Secara nasional banyak sekali kriteria yang tidak terpenuhi.
Angka kasus yang baru, positivity rate di bawah 10% dan seterusnya.
Bahkan bisa dibilang sedikit sekali target target yang sudah berhasil dicapai.
Oke, itu kita akan bahas nanti ya Mbak Desaf.
Tapi saya ke Mas Elvan dulu.
Tadi kalau misalnya mengingat ada perubahan aturan, kemudian juga nama ya.
Tadi nama kemudian juga akan mengakar kepada perubahan aturan tersebut.
Kalau menurut Mas Elvan sendiri ini diubah-ubah.
Karena realita yang terjadi di lapangan atau karena ada tekanan dari pihak tertentu oleh pemerintah?
Atau kepada pemerintah?
Kira pertanyaannya kok berat ke saya nih.
Jadi Fani dan juga Mbak Desaf, ketika Presiden Jokowi waktu itu mengumumkan.
Sebelum ada PPKM ya PSBB ya. Itu ada sebuah keputusan tidak populis waktu itu.
Sangat ketat dan kemudian presiden kemudian setelah kita longgarkan.
Ternyata COVID kemudian naik.
Kemudian Presiden mengambil keputusan untuk PPKM.
PPKM kemudian dilanjutkan dengan PPKM darurat karena kondisinya semakin darurat.
Dan itu keputusan yang diambil presiden waktu itu dan memang menuai kritik.
Karena itu sangat mengikat ya, bahkan masyarakat merasa tercekik.
Akhirnya diambillah keputusan ini yang konon katanya kata banyak orang.
Ini adalah keputusan yang bukan hanya mempertimbangkan faktor kesehatan.
Tapi juga mempertimbangkan faktor ekonomi.
Jadi ini adalah keputusan politik gitu karena selain mengambil keputusan soal kesehatan.
Ini juga mempertimbangkan faktor ekonomi, artinya juga memperhatikan.
Apa namanya, pendapat masyarakat.
Dan itu saya rasa sudah diambil, dan kalau dilihat dari data.
Kita bicara tentang data, tadi Mbak Disa menyampaikan belum cukup berhasil ya.
Kalau waktu itu ketika sehari setelah PPKM level 4 ya.
PPKM darurat diganti menjadi PPKM level.
Ini mengubah nama ini juga sebuah keputusan.
Seperti tadi disampaikan Fani, itu juga sebenarnya banyak orang bilang untuk mengendorkan.
Dan seperti apa datanya?
Sehari setelah PPKM darurat diubah jadi level 4.
Tapi sehari kemudian dia melonjak di atas 40 ribu kasus.
Dan sampai pada hari ini tadi masih di atas 30 ribu.
Jadi sebenarnya kalau dari data masih di atas.
Daripada sehari setelah PPKM level 4 diumumkan.
Kemudian kalau kita lihat apakah sebuah keputusan yang kata banyak orang ini.
Adalah pertimbangan ekonomi dan pertimbangan.
Selain pertimbangan kesehatan.
Dan adalah keputusan politik pemerintah.
Untuk memenuhi apa namanya.
Rakyat, keinginan rakyat gitu.
Sebenarnya kalau kita berkaca dari DKI.
Ini daerah yang paling berbahaya ya.
Dari sisi COVID dengan tingkat positif rate yang sangat tinggi.
Hari ini Gubernur DKI menggelar konferensi pers.
Dan menyatakan bahwa positive rate sudah menurun dari 45 sampai 15%.
Tapi seperti Mbak Desaf sampaikan tadi,
Memang belum di bawah 10%.
Artinya kalau untuk dinyatakan aman itu sebenarnya 5%.
Baru bisa dinyatakan aman.
Kemudian tingkat bor rumah sakit juga menurun ya.
Dari 93% ke 75%.
Tapi masih tinggi.
Artinya kalau sekarang.
Benar tema diskusi hari ini adalah.
Lanjut atau tidak PPKM berlevel.
Nah, kalau menurut saya ini akan lanjut.
Cuma apakah namanya diganti atau tidak ini, Fani.
Apakah levelnya akan diturunin?
Saya kira pemerintah jangan ganti-ganti nama lagi lah.
Jadi kan sudah kemarin yang.
Ganti nama kemarin juga sudah heboh sendiri kan.
Dengan cara yang baik lah.
Mudah-mudahan masyarakat juga sudah paham level 4.
Seterusnya. Mudah-mudahan soal level ini tidak jadi perdebatan lagi.
Jadi masyarakat semakin nurut dan kemudian program PPKM.
Betul seperti yang diklaim.
Sampaikan pemerintah itu betul-betul efektif.
Nah, Mas Elvan.
Menurut Mas Elvan ini akan lanjut gitu?
Walaupun nanti namanya akan berubah-ubah.
Dan aturannya juga berarti akan berubah-ubah.
Kalau dari kacamatanya Mas Elvan melihat pattern yang ada.
Kira-kira prioritas aturannya nanti akan diprioritaskan ke sektor mana?
Sosial atau seperti apa?
Saya kira pemerintah akan mengambil beberapa pendekatan.
Untuk daerah-daerah yang cukup berhasil seperti Jakarta yang memang ini.
Jadi ini ya nasional.
Jadi contoh nasional kan positive rate-nya menurun.
Saya kira Jakarta akan ada pelonggaran.
Jadi yang sekarang.
Jakarta kan paling ketat ya level 4 ya.
Kemungkinan akan levelnya akan sama.
Tapi dengan pelonggaran yang lebih gitu.
Sekarang Jakarta kan pembatasnya masih banyak ya.
Mal belum boleh buka dan lain-lain.
Kalau kita listnya itu masih paling ketat.
Adalah kota-kota besar.
Saya kira itu mungkin akan dikasih pelonggaran.
Meskipun saran saya.
Jangan buru-buru senang dengan perubahan yang baik ini.
Penurunan positive rate ini.
Tapi terus aja kencengin dulu sampai nanti Agustus misalnya.
Seperti saran beberapa pakar.
Nah, pendekatan kedua adalah daerah-daerah di luar Jakarta dan luar Pulau Jawa.
Data terakhir data dari Satgas menunjukkan bahwa akhir-akhir ini.
covid itu justru meluas menurut saya menurun
Luar Jawa.
Luar Jawa ini justru yang tumbuh terus nih, kasusnya banyak.
Dan Presiden Jokowi juga sudah mengingatkan kan dalam beberapa waktu lalu bahwa.
COVID di Jawa mulai ditangani, tapi di luar Jawa malah meledak.
Saya kira luar Jawa mungkin akan lebih banyak yang level-level yang naik mungkin.
Atau kalau nggak mau ganti nama ya.
Pengetatannya akan semakin ketat gitu.
Tapi pendekatannya saya kira Presiden Jokowi akan sama.
Kesehatan dan ekonomi.
Karena melihat kemarin ketika di full dengan kontrol ketat sekali.
Ekonominya kedodoran kelihatan kan, masyarakat sangat berteriak.
Tapi ada kritik juga begini, Fani, dari beberapa tokoh.
Jadi yang dilonggarkan itu kan masyarakat kelas bawah.
Ya kan pasar.
Kemudian ada apa namanya tempat makan di pinggir jalan dan lain-lain gitu kan, kehidupan masyarakat kecil.
Itu kan sebenarnya pasar khususnya adalah sangat rawan dengan penularan gitu loh.
Saya kira ini juga jadi PR pemerintah.
Jadi gimana biar pelonggaran.
Yang ada gitu tetap harus diikuti dengan pengawasan yang sangat ketat gitu, Fani.
Saya ke Mbak Desaf.
Tadi kalau misalnya melihat pelonggaran menurut dari kacamatanya Mas Elvan ini di apa ya?
Diprioritaskan atau kemudian juga menjadi concernnya itu ke masyarakat kalangan bawah.
Seperti pasar dan juga warung-warung makan gitu.
Nah, melihat pengawasannya dan bagaimana jalannya pengawasan selama ini gitu dari penegakan aturan tersebut.
Menurut Mbak Desaf, ini gimana dan apa yang bisa jadi katakanlah
Apa ya, mitigasi ke depannya gitu?
Pas bahwa Fani menyebut soal mitigasi ya.
Karena pengawasan itu tidak bisa dilakukan berdiri sendiri saja tanpa ada mitigasi.
Jadi orang diminta untuk membatasi mobilitas, tinggal di rumah sebisa mungkin.
Hanya keluar untuk hal-hal yang paling penting saja.
Bagaimana kalau hal-hal yang paling penting dilakukan di luar ini justru
Akan menghadapkan warga ini dengan risiko risiko yang makin tinggi terhadap penularan COVID.
Misalnya bekerja di pasar, bekerja di tengah keramaian, bekerja di tempat-tempat yang risiko paparannya tinggi.
Nah, terhadap mereka itu kan sebenarnya mitigasinya sudah jelas kan.
Pengetahuan tentang 3M, kemudian ada apa yang disebut sebagai bantalan sosial.
Bagaimana caranya agar yang bersangkutan supaya tidak terlalu lama berada di luar,
Supaya mengurangi mobilitasnya keluar itu dibantu dengan penghasilan sedemikian rupa.
Yang bisa diberikan negara sehingga risikonya terkena paparan itu menjadi berkurang.
Sangat sulit kita mengharapkan orang untuk patuh pada aturan.
Dan kemudian menegakkan aturan itu sendiri dengan monitoring.
Tanpa kita memikirkan bahwa ada risiko risiko yang mungkin.
Lebih besar daripada risiko terkena penyakit, terkena infeksi.
Kalau dia tidak melakukan kegiatan-kegiatan itu.
Jadi di satu sisi penegakan aturannya ya betul agak lemah.
Tapi di sisi lain itu tidak akan bisa kuat juga.
Kecuali kalau zone buffernya tadi itu diperkuat dengan bantuan sosial.
Jadi dua-duanya mesti jalan bareng ya. Kalau dua-duanya jalan bareng.
Kita baru bisa melihat dengan lebih objektif.
Sudah diberi bantuan sosial, kenapa masih tidak mengikuti aturan? Kira-kira.
Nah, itu berarti pertanyaannya.
Sudah diberi bantuan sosial, tapi kenapa tidak membuat orang bisa bertahan di rumah saja?
Masih mengeluh, mereka masih punya perut yang harus diisi.
Perut yang membutuhkan untuk diisi makan seperti itu.
Tapi kita akan bahas lebih lanjut di segmen berikutnya.
Karena CNN Indonesia Newscast jeda dulu, kami akan segera kembali.
Dialog terkait dengan menimbang-nimbang apakah PPKM level.
4 ini akan dilanjutkan atau tidak. Masih bersama dengan Dewi Savitri, Standard and Practices CNN Indonesia TV, dan Elvan Dhani Sutrisno, wapemred detik.com. Mbak Desaf, tadi Mbak Desaf mengatakan bansos sudah digelontorkan, tapi ini tidak menjadikan faktor masyarakat tetap mau di rumah saja. Ini ada yang miss di mana?
Ya? Menurut saya setidak-tidaknya ada dua ya, setidak-tidaknya ya, mungkin lebih. Yang pertama adalah apakah bansos yang dijanjikan itu sesuai.
Sampai pada yang memerlukan pertama, jumlahnya sesuai.
Dan kemudian sampai pada yang berhak, tidak mampir ke mana-mana.
Tidak disunat dan seterusnya. Jadi mitigasi dibereskan dulu.
Yang kedua adalah persoalan tentang bagaimana menegakkan aturannya sendiri.
Kalau kita lihat di awal PPKM setelah diubah menjadi leveling ya.
Terutama untuk daerah-daerah yang levelnya 4.
Kita mendengar bahwa akan dikerahkan aparat ya, TNI, Polri untuk memantau warteg misalnya.
Ini dimuat di hampir semua media ya.
Yang terjadi di lapangan apa?
Biasa aja tuh, warteg-wartegnya biasa aja, tidak ada 20 menit.
Kita juga tidak mendengar ya setelah jam sekian wartegnya harus tutup.
Kalau tidak akan disamperin, akan didatangi oleh aparat dan dipaksa tutup dan seterusnya.
Jadi antara narasi dan antara apa yang disampaikan itu sering kali tidak ketemu.
Jadi saya kira ada dua hal itu yang penting.
Sehingga target target untuk penegakan aturan terkait PPKM ini sering kali tidak ketemu, tidak berhasil.
Ini juga menjadi catatan lagi-lagi ya dalam evaluasi pelaksanaan pembatasan mobilitas warga.
Saya ke Mas Elvan lagi, tadi ada poinnya yang menarik Mas Elvan.
Terkait dengan klaim dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang mengatakan
Angka kasus COVID-19 di Indonesia turun, ini juga menjadi salah satu parameter.
Akan diberlakukannya relaksasi atau kemungkinan diberlakukannya relaksasi ke depan.
Tapi kan melihat angka kasus menurun, tapi di sisi lain angka kematiannya juga meningkat, Mas Elvan.
Menurut apa ya namanya?
Laporan dari teman-teman yang ada di lapangan.
Kemudian juga melihat bagaimana penanganan khususnya di DKI Jakarta sendiri.
Mas Elvan sendiri melihatnya ini terletak di faktor penyebabnya apa?
Oke, seperti yang disampaikan, diklaim oleh gubernur.
Tim saya itu, tim kami Detikcom itu mengecek juga ke rumah sakit tentang bornya.
Segala macam itu mengalami penurunan.
Betul gitu. Jadi orang-orang itu sekarang kalau di Jakarta mau masuk rumah sakit karena COVID itu sudah bisa masuk.
Kalau sebelumnya kan ngantri.
jadi kalau mau masuk rumah sakit
akan masuk rumah sakit
Wisma Atlet itu harus nunggu di telepon sama.
Puskesmas sekarang sudah bisa masuk.
Artinya sebenarnya memang kalau dari segi positive rate sudah menurun.
Sepertinya sudah kelihatan dari data juga.
Kalau tingkat kematian meningkat, betul sekali tingkat kematian memang meningkat.
Dan ini saya rasa ini masih kami monitor terus gitu, kok bisa seperti betul ditanyakan Fani tadi.
Tapi di satu sisi bersamaan, Fani, tingkat kesembuhannya juga meningkat gitu.
Jadi memang ini yang kita tunggu-tunggu nih, apa namanya, seperti apa nanti data lengkap.
Pemerintah ini perlu membuka data lengkap gitu.
Jadi berapa berapa angka-angkanya, kemudian kenapa ini harus ada yang menjelaskan.
Nah, kebetulan besok kan pemerintah akan mengumumkan ya Fani ya, apakah lanjut atau enggak PPKM.
Kita sih mudah berharap nanti kita juga dapat data secara rinci evaluasi total daripada PPKM level 4 yang sudah jalan sekarang ini.
Sebenarnya kalau terkait dengan data di DKI ini dengan di daerah sebetulnya banyak perbedaannya.
Jadi di DKI ini memang sepertinya memang terus membaik gitu.
Mungkin terkait dengan kepatuhan masyarakat kali ya selama PPKM ini kurangnya pergerakan masyarakat.
Tapi di daerah ini malah semakin membahayakan.
Apalagi kalau kami pantau sekarang lagi ramai di Madura ya kan.
Madura ini lagi sangat ketat nih pengawasan PPKM-nya.
Karena masyarakat hidup di Madura itu menggelar apa namanya punya hajat, kemudian mereka berkomunikasi sehari-hari itu sudah protokolnya sangat tipis.
Dan itu juga terjadi di luar luar Jawa.
Saya kira tingkat kematian secara nasional juga masih tinggi juga karena itu.
Jadi tadi Mbak Desaf sampaikan protokolnya ada, pengawasannya memang sekarang tidak sekencang dulu.
Kenapa? Kalau saya melihat memang ketika nama PPKM darurat diubah jadi PPKM level 4, ya itu sebenarnya ada sebuah pesan.
Di mana pemerintah seperti merasa bersalah, tanda kutip, ketika mengumumkan PPKM darurat.
Karena banyak sekali masyarakat yang berteriak-teriak itu karena masyarakat karena tentu karena memang kesulitan mencari nafkah ya kan, karena ditutup di sana sini.
Dan saya kira jangan sampai apa yang saya sampaikan itu benar, jangan sampai ada rasa bersalah.
Karena pemerintah kalau ngambil keputusan itu ya harus firm.
Nah, sekarang kalau sudah di level 4 sudah diturunkan begini, pengawasannya juga harus ketat.
Seperti tadi disampaikan ya, makan 20 menit gitu.
Kalau saya pantau sebetulnya sebelum PPKM darurat diubah jadi level 4, sebenarnya warung makan juga sudah buka. Gitu, warung makan di pinggir-pinggir jalan itu sudah buka.
Mereka juga tukang cukur juga buka segala macam.
Dan memang tidak ketat, memang tidak ketat pengawasannya gitu.
Sebenarnya sekarang itu yang diperlukan adalah kejujuran, Fani.
Kejujuran terhadap data, itu kejujuran terhadap data.
Dan kemudian niat yang memang tujuannya itu untuk meluruskan gitu, yang memang tujuannya untuk menertibkan.
Itu harus ada.
Jangan sampai kemudian negara takut menertibkan gitu loh.
Kalau memang mereka melanggar, toh sebenarnya sudah dilonggarkan.
Seperti itu, Fani.
Lah, kenapa harus merasa bersalah, Mas Elvan?
Misalnya ada aturan kemudian juga bikin kebijakan yang sudah mendapat masukan dari semua pihak gitu.
Demi kemaslahatan dan juga apa yang harusnya menjadi prioritas kita bersama.
Kenapa harus merasa bersalah kalau misalnya aturannya dinilai sudah paling tepat?
Apakah menurut Mas Elvan sendiri kebijakan tersebut ternyata berubah-ubah dan tidak efektif sehingga jadi melahirkan perasaan bersalah tersebut?
Saya kira kalau kita mengikuti perkembangan ya dari pandangan.
Ini Fania dari beberapa pakar, kemudian kita ngikutin survei segala macam.
Ada sebuah survei yang isinya tentang keberhasilan pemerintah dalam menangani pandemi COVID.
Dan hasilnya kepuasan publik ternyata menurun.
Ya, hasilnya itu diumumkan kira-kira pada saat PPKM darurat itu tinggal beberapa hari lagi lah.
Sebelum pemerintah akhirnya memutuskan untuk mengubah dan mengubah PPKM darurat menjadi PPKM level 4.
Kemudian juga Presiden Jokowi ketika berpidato terkait dengan ini.
Buka ya kan sampai jam segini, kemudian tukang cukur, kemudian apa namanya warung pinggir jalan, masyarakat itu sampai sangat teknis disampaikan Presiden. Artinya
Ya memang dilonggarkan untuk itu.
Dan memang setelah itu masyarakat tidak ada yang demo segala macam.
Nah, kalau saya melihat dari situ, Fani.
Jadi memang keputusan ini diambil.
Karena memang presiden melihat masyarakat itu menderita ya.
Dan banyak sekali protes terhadap keputusan terkait PPKM darurat.
Nah, karena itu kenapa kok kemudian muncul pertanyaan?
Kenapa kok harus merasa bersalah?
Saya kira presiden adalah kepala negara.
Dan dia bertanggung jawab terhadap kehidupan rakyatnya.
Saya kira kalau kemudian beliau mengambil keputusan.
Yang tadinya berani ngambil keputusan tidak populis.
Kemudian masyarakat ternyata kelihatan menderita sekali.
Kemudian diambil keputusan baru.
Saya kira tidak masalah.
Nah, sekarang tinggal bagaimana keputusan baru ini kemudian.
Presiden menjamin bahwa keputusan barunya ini sukses.
Nah, bukan dibuat sukses ya.
Jadi harus sukses benar.
Makanya saya bilang tadi kejujuran data ini penting.
Sehingga keputusan yang tadinya untuk memenuhi harapan masyarakat ini.
Kemudian memang menjadi keputusan yang memang.
Memang benar gitu dan diambil.
Pertimbangannya akhirnya patah gitu bahwa.
Ini bukan karena tekanan atau politik.
Tapi ini memang karena masyarakat gitu, Fani.
Saya ke Mbak Desaf lagi, Mbak.
Menurut Mbak Desaf sendiri kalau misalnya melihat bagaimana aturan.
Yang menjadi concern kemudian juga masyarakat melihat.
Ini aturan dari PPKM level-level ini juga.
Tiap daerah ada yang beda-beda.
Walaupun sebenarnya sudah ditentukan oleh aturan yang sama.
Menurut Mbak Desaf, apa yang menyebabkan aturan ini jadi berubah-ubah?
Di tiap daerah?
Saya kira penting kita melihat ya bagaimana daerah-daerah ini.
Berusaha menginterpretasi gitu ya.
Menjabarkan apa sih yang paling cocok.
Yang paling sesuai.
Di satu sisi kita pengen ngikutin.
Mereka ingin mengikuti apa yang digariskan oleh pusat.
Di sisi lain mereka berusaha melihat situasi lapangan.
Di daerahnya sendiri-sendiri.
Dan mencoba mencari bentuk-bentuk penyesuaian-penyesuaian.
Yang mungkin dianggap pas gitu ya untuk daerahnya.
Dan ini kemudian bisa jadi problem ya.
Ini bisa jadi masalah karena.
Ketika aturan-aturan itu dirumuskan di pusat.
Itu sebenarnya kan landasannya kan adalah berbagai pertimbangan.
Terutama pertimbangan pertimbangan ahli tentang.
Apakah yang disebut sebagai jarak yang berdekatan itu?
Karena kita ingin ada penjarakan gitu ya.
Apakah yang disebut dengan ruangan yang aman untuk kerja misalnya.
Kalau misalnya tidak ada ventilasinya.
Apakah ini, apakah itu.
Yang terjadi adalah ketika di pusat.
Itu kita melihat ada berbagai macam bentuk kelonggaran ya.
Bagaimana aturan aturan ini ketika diserahkan pada mekanisme lapangan.
Kemudian tidak ditegakkan dengan penegakan yang semestinya.
Maka kemudian yang terjadi hal yang sama.
Sayangnya kemudian direplikasi di daerah.
Jadi ketika misalnya kita melihat pada awal-awal masa PPKM darurat dulu.
Bagaimana Jakarta, sorry, PSBB ya, PSBB dulu.
Bagaimana waktu PSBB ketat di Jakarta itu.
Posisi pengunjung mal diatur, pengunjung pasar diatur.
Jam sekian sampai jam sekian dan seterusnya.
Tetapi pada saat yang sama,
Di Surabaya, kota Surabaya ini ya.
Waktu itu tingkat kematiannya tertinggi di seluruh Indonesia.
Bahkan bukan dinyatakan sebagai zona merah lagi.
Mal itu masih bisa dibuka.
Jadi peraturannya berbeda, sangat berbeda antara satu dan lain daerah.
Jadi apa yang ketika situasinya di pusat itu tidak dirinci dengan pas gitu.
Itu ditangkap sebagai daerah sebagai bentuk bahwa kita bisa menginterpretasikan ini masing-masing.
Dan memang pada kenyataannya.
Waktu itu kan Pak Presiden ya, Pak Jokowi mengatakan bahwa kita menyerahkan.
Waktu itu masih style PPKM mikro ya, kita menyerahkan pada daerah untuk
Mengatur wilayah masing-masing.
Tidak perlu dibatasi mobilitasnya satu kota.
Kalau cuma daerah-daerah tertentu yang memerlukan pembatasan mobilitas.
Dan rupanya ini dibaca sebagai semacam peluang untuk menginterpretasi itu sebagai.
Ya terserah kita dong, kan kita yang ngerti gitu.
Yang terjadi adalah bahwa ada berbagai beda-beda gaya untuk menerapkan satu aturan yang mestinya sebenarnya sama.
Jadi multitafsir seperti itu ya Mbak Desaf ya.
Mbak Desaf dan juga Mas Elvan, ini berhubung karena durasinya sangat sempit.
Kita harus sudahi dulu dialog kita pada malam hari ini.
Tapi semoga insight dari Mbak Desaf dan juga Mas Elvan ini juga bisa jadi pertimbangan pemerintah.
Ketika besok misalnya PPKM level-levelan ini akan dilanjutkan.
Berarti sudah bisa menentukan prioritas mitigasinya harus diletakkan di sektor mana.
Terima kasih sekali lagi Mbak Desaf dan juga Mas Elvan atas waktunya.
Bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newscast pada malam hari ini.
Sehat selalu Mbak Desaf dan juga Mas Elvan.
Selamat malam, Fani. Malam, Mbak Desa.
Dan CNN Indonesia Newscast akan segera kembali, tetaplah bersama kami.